Siap? Oke aja siap. Oke. Papa hitung sampai tiga ya. Oke. Satu, dua.
Jadi Neneng duduk di sini aja sendiri sambil nunggu nunggu.
Nenek gak dijenguk sama keluarga nenek?
Papa, mama, saudara nenek.
Astaga, udah sore. Ini waktunya Neneng telepon ibu. Ih.
Ntar pasti ibu nungguin nih.
Ini kamu punya handphone.
Punya di kamar.
Boleh, boleh, boleh.
Saya mau nelfon suami saya kalau gitu.
Ayo ambil dulu handphonenya ya di kamar Neneng.
Yuk, yuk, yuk, telepon yuk.
Ini jadi kelihatan beda tanpa kamu ya, Jess.
Ini surprise apa sih, Pa?
Papa sekarang mau nanya, kamu udah siap?
Tunggu dulu, masih ada lagi yang bisa bikin kamu senang.
Masih ada lagi.
Ada lagi di belakang rumah ini.
Mau lihat nggak?
Sumpah Ci seneng banget.
Kan kamu dari dulu selalu suka kolam renang, sayang.
Papa, I love you so much.
All for you.
Kamu tuh kok malah udah nyebur aja sih? Hei.
Kamu tuh kebiasaan dari kecil kayak gini, tau gak?
Ayo, Papa, kita Iya, Papa basah.
Bajunya.
kamu tuh banal banget sih
Kamu yang naik.
Không em.
Ya Tuhan, sumpah ini bagus banget.
Sungai yang kecilnya.
Makasih banyak ya, Pak.
Itulah makanya Papa udah bangun ini susah-susah.
Cuma buat kamu.
Kalau udah nikah nanti jangan ke mana mana ya.
Jangan jauh-jauh dari papa.
Nanti kalau aku udah nikah, aku tetap di sini kok.
Seharusnya rumah ini udah diisi ramai.
Malah sebaliknya rumah ini malah menjadi sunyi.
Neneng pakai telepon ibu Neneng dulu.
Ntar habis itu baru Elsa ya.
Ibu apa kabar?
Oh, Ibu baru mendarat di Alabama.
Terus Ibu ketemu Aladin gak?
Ih, asik banget.
Kabar Neneng baik, Bu.
Ntar kalau Neneng udah pulang kita mancing lagi ya di Sungai Nil.
Mancing udang kayak biasanya.
Udah dulu ya.
Ini soalnya temennya Neneng lagi ngantri.
Iya, nanti Neneng telepon ibu lagi.
Ibu, kamu jadi mau pinjam handphone?
Iya, boleh nggak?
Kok mainan sih, orang tadi aja Neneng barusan telepon ibu Neneng.
Sini kalau Elsa nggak percaya, Neneng coba telepon orang lain ya.
Neneng telepon siapa ya?
Ah, Neneng telepon manajer Neneng ya.
Aduh, berisik banget.
Oh, lagi di helikopter.
Yaudah deh, sorry ganggu.
Ntar Neneng telepon lagi ya.
Tuh, bisa kan?
Ih, Elsa mah aneh.
Suruh Neneng aja deh, terserah.
Berarti Elsa nggak jadi pinjem handphonenya?
Nggak usah lah.
Ya udah kalau gitu Neneng simpen lagi.
Tapi jangan bilang-bilang sama perawat kalau Neneng punya handphone.
Burung gelatik di pohon cendana.
Non Rena cantik mau ke mana?
Aku mau makan di restoran Pak Uya.
Kalian jalan-jalan sama mama sama papa sama oma.
Soalnya aku kan di rumah terus.
Ya udah kalau begitu hati-hati Nonrena.
Makasih, Pak Uya.
Nanti aku bawa makanan ya.
Untuk Pak Uya, Pak Boim, Om Riza, sama Bapak-bapak pengawal.
Makasih Nonrena.
Ingat semuanya ya.
Peraturan saya masih berlaku.
Selama saya pergi, yang boleh masuk rumah hanya Riza dan Uya.
Paham, Pak Bos.
paham pak bos
Riza, saya titip rumah ya.
Laporkan kalau ada apa pun yang mencurigakan.
ya jangan menceritakan